Kayaknya permainan ini kita sudahi aja, Senak.
Ternyata dia dibalik semua ini.
Rupanya ada Raja Judi dari negeri seberang.
Bagaimana kalau kita taruhan?
Kumaha ieu, Den, urusanana, Den?
Tenang aja, Paman.
Terima saja tantangannya. Ah, acha nahi babu, baik.
Tapi kita rubah permainannya.
Kamu lihat kotak itu.
Di dalam ada isinya.
Apa isinya dan ada berapa?
Isinya teh ya.
Naon, Den?
tidak ada yang tahu den
Teu jawab mah berabe, Den.
Isinya anak ayam 5 ekor.
Bagaimana kalau kita perbesar taruhannya?
Saya naikkan semua yang saya miliki.
10 kantong emas.
Ada yang nggak beres. Main curang rupanya. Boleh.
sepertinya ada yang gak beres
Den. Semuanya, Den.
Bures.
Oh, acau.
Sekarang kita buktikan. Buka.
Tadi 5 ekor ayamnya sudah saya keluarkan.
Terus? Yang di dalam.
Bagaimana ini bisa terjadi?
Tunggu, siapa sebenarnya kalian?
Kurang ajar! Kalian menipuku.
Kalian yang menipu, mengajak orang berjudi, dan kalian bercurang.
Si berkokok kepala kucang. Terima ini.
Mau lari ke mana kamu, bocah?
Kamu tidak akan pernah lepas dari genggamanku.
Ini rupanya yang mempengaruhi orang berbuat maksiat.
Lebih baik aku hancurkan.
Raden.
Aneh. Mereka sadar, bapak-bapak.
Kalian telah diguna-guna oleh wanita itu.
Supaya kalian tersesat.
Keluarga, lupa agama, dan bisa diperbudak. Ayo, kita hajar wanita itu. Ayo. Si Broko.
Balakujang. Celaka.
Ding dang ding dung dung dung dung ding dung dung dung ding dung ding. Alah, bating gobal kabel.
Ieu aya sakarung.
Ya aya sakarung.
Ya sekarang.
Itu semua milikmu.
Kamu bisa membeli apa pun yang kamu inginkan.
Karena itu memang gepengmu.
Ini teh duit saya nih.
Kamu memang orang terkaya di Pajajaran.
Jangan biarkan mereka mengambilnya.
Ini saya pasti akan pertahankan.
Walaupun sampai titik darah penghabisan, Didi.
Manggil orang seenaknya wae.
Kamu tidak tahu siapa
Saya ini orang kaya.
Jangan sembarang manggil.
Nama saya teh Jura.
Brata, nyaho.
Ini bating gobal gabel.
Mana yang ngelunjak?
Nyegat-nyegat saya tuh pengen hura-hura.
Sudah, Paman, jangan bercanda lagi.
Bating gobal gabel.
Maneh ternyata gembel.
Orang miskin, orang susah.
Sepertinya ada yang tidak beres.
Mau ngambil duit ini? Sok atuh.
Saya akan pertahankan walaupun titik darah penghabisan. Ah!
Rai.
Korban sadar, aku kian datang. Sakit.
Saya tidak kenal Kian Santang.
Juragan Lengser, orang paling kaya di Pajajaran.
Kakanda, Kakanda tidak apa-apa.
Rai sendiri tidak apa-apa.
Tidak apa-apa, Kak?
Aku tidak nyangka Paman Lengser punya pukulan hebat.
tapi paman lengsel punya pulang hebat